Mengikuti acara pemusnahan barang bukti narkoba.
Di kantor BNN Provinsi Bali Rabu pagi.
Kehadiran drummer Superman is Dead juga untuk menerima.
Pengangkatan dirinya sebagai duta narkoba.
Jerinx mengaku dengan dipercaya sebagai duta narkoba.
Dirinya akan melakukan kampanye tentang bahaya narkoba.
Ke sekolah maupun kampus bersama BNNP Bali.
Saya juga ingin karya saya ini bisa membuat atau memberi nilai-nilai positif.
Atau energi positif kepada siapa pun yang mendengarkan.
Dan salah satu energi positif itu bisa hidup sehat, bersih, tanpa narkoba.
Saya berharap Beli bisa mengedukasi kepada followernya untuk menjauhi narkoba.
Karena pada dasarnya beli sudah merasakan lapas Kerobokan kita.
Pada acara pemusnahan narkoba, BNNP Bali memusnahkan narkoba jenis sabu.
Seberat 1 kg, ganja sekitar 3,2 kg,
Narkoba golongan 1 berupa hasis seberat 278,8 gram.
Pemusnahan dilakukan dengan cara dibakar dan mencampurkan sabu.
Dengan oli bekas dan pembersih toilet yang kemudian di blender.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.